Kabupaten kota di Jawa Timur hampir seluruhnya memiliki lahan pertanian.
Namun untuk bisa menemukan petani tradisional bukan persoalan gampang.
Di Jember, Jawa Timur, seorang petani memilih bertani dengan cara tradisional.
Tanpa mengandalkan pupuk kimia dan peralatan modern.
Seakan-akan petani itu nggak ada yang rewangi, Mbak. Iya, Bu, sepertinya saya juga.
Cuman ya ada keluasan lahan cuma.
Dari segi produk-produk dan hasil itu untuk saya sendiri masih kurang baik, kurang maksimal.
Karena untuk saya sendiri nggak ada yang ngerewangi lah untuk petani.
Istilahnya untuk saya sendiri mengeluh Mbak jadi petani itu, mengeluh.
Abdul Aziz, seorang petani.
Rumah saya Gunung Malang, Kecamatan Sumberjambe.
Saya mulai petani mulai tahun 52 sampai sekarang.
Mulai lulus SD saya mulai bertani.
Saya bertani pakai kemampuan saya sendiri.
Pakai batu bata perawatan lokal, tidak perlu batu batan kimia.
Sesuai dengan kemampuan saya dari mulai tahun 52 sampai sekarang.
Jadi hasilnya masih ada keseimbangan dengan pupuk-pupuk macam sekarang.
Bertahan dalam keterpurukan, Abdul Aziz berusaha menggunakan segala sumber daya yang ada untuk melanjutkan hidup.
Fungsinya kebun ini kalau buat traktor kalau dalam itu kan tidak bisa, Mbak.
Kalau ini kan terus menjalar kalau kebun ini.
Walaupun apa ya, terus dalamnya segini nih, kalau kebun ini kan tetap melangkah gini.
Jadi cuman hasilnya enggak seberapa lebar kayak traktor gini kalau kebo.
Ini untuk cadangan lahan-lahan yang dalam itu.
Kalau traktor kan, kalau anu itu kan macet, Mbak.
Kalau kebun tetap.
Kalau kebo ini kayak kebun yang besar ini.
Untuk hidup sehari-hari, ia sisihkan sekitar 9 kintal gabahnya.
Sisanya ia simpan untuk dijual saat harga gabah membaik.
Kalau satu ya buat cadangan untuk persyaratan sehari-hari sekeluarga itu kadang 9 kintal.
Itu banyak dah karena masih punya anak sekolah.
Bantuan nafkah dari orang tua.
Sebetulnya dalam perasaan itu mengeluh, Mbak.
Jadi seakan-akan tidak ketemu arah.
Mau ke mana arahnya petani gini saya.
Bagaimanapun kondisi petani kini, Abdul Aziz mengaku tak akan berhenti mengolah lahannya dengan cara tradisional.
Ia juga yakin pada saatnya nanti petani akan kembali sejahtera.
Eka Rima, Jember.